Indonesia telah melakukannya di 2.941 titik.
Mudik atau pulang kampung halaman saat menjelang hari Lebaran.
Telah menjadi budaya yang tak bisa dipisahkan dari masyarakat Indonesia.
Beragam persiapan pun tak luput dari momen ini.
Salah satunya adalah mempersiapkan pecahan uang kecil.
Yang akan dibagikan untuk sanak keluarga setibanya di kampung.
Mau nuker duit buat lebaran.
Tadi datang ke sini jam 5.30, itu juga kayaknya udah kesiangan ya.
Dengan adanya Cushion Bank Indonesia ini.
Mempermudah masyarakat untuk menukarkan uang baru.
Yang bank-bank lain udah tutup.
Jadi masyarakat masih bisa ke sini.
Sejalan dengan tugasnya mengedarkan rupiah,
Bank Indonesia yang memahami kebutuhan masyarakat.
Hadir dengan program BI Peduli Mudik.
Kembali hadir di rest area KM 57.
Mulai tanggal 29 Mei sampai dengan 2 Juni 2019.
Ini memberikan kesempatan kepada publik yang nggak sempat menukar.
Di titik-titik yang disediakan.
Begitu keluar dari Jakarta atau dari kota besar.
Bank Indonesia mengetahui ada tradisi masyarakat.
Bank Indonesia menyediakan fasilitas penukaran uang kecil.
Dengan penukaran maksimal senilai
hal ini dilakukan agar distribusi dari bank indonesia ke daerah yang tidak bawa uang baru
Distribusi rupiah pecahan uang kecil.
Tersebar merata di tengah masyarakat.
Selamat menukarkan, mudah-mudahan terus dilakukan penukaran.
Sehingga kembali uang-uang baru ini akan bergerak kepada masyarakat.
Bank Indonesia juga menyediakan fasilitas top up uang elektronik.
Sebagai bagian sosialisasi penggunaan uang elektronik kepada masyarakat,
Seiring gaya hidup yang menuju less cash society.
bank indonesia memperkomunikasi dengan uang baru dan kecil untuk masyarakat yang tidak bawa uang baru
Menyediakan berbagai fasilitas, top up, uang elektronik juga.
Ada juga sosialisasi ciri-ciri keaslian uang rupiah atau cikur.
Refreshment, dan cek kesehatan.
area bermain anak, dan free takjil.
Dan kebetulan ada standnya BI yang kita bisa manfaatin juga istirahat.
Melalui kegiatan BI Peduli Mudik Fitrah Bersama Rupiah ini,
Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat akan ketersediaan uang rupiah.
Bank Indonesia akan ada di mana-mana memberi makna untuk Indonesia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.